Jadi lumayan lah ya bisa membantu untuk mereka yang berangkat dari Tanah Abang, Rangkas Bitung, Rangkas Bitung, Tanah Abang.
Tapi pasti jadi lebih ramai kan?
Iya, ya tapi memang apa pun ceritanya kereta api ini jelas sangat membantu ya.
Terutama bagi yang tinggal di sekitar apa ya, di Jabodetabek lah begitu.
Ini kayak Daniar juga, Daniar kan tinggalnya sekarang rumahnya di Bekasi kan?
Jauh dong ya.
Jauh kalau misalnya bawa mobil macet udah pasti jelas ya.
Tapi kalau misalnya naik kereta, pilihannya kadang-kadang kan ya hanya bergantung sama Commuter Line.
Hanya sekarang ini ada kabar gembira nih buat yang ada di Bekasi kayak Daniar.
Jadi kalau misalnya Anda setiap hari harus melakukan perjalanan pulang pergi Jakarta Bekasi.
Nah, sekarang sudah ada kereta api jarak jauh tujuan Jawa. Kok jauh banget ya?
Betul, jadi kan lewat tuh ya kalau kereta Jawa biasanya kita nggak boleh naik kereta itu untuk tiba ke tujuan.
Misalkan Jakarta Bekasi, Bekasi Jakarta.
Tapi berarti sekarang kabarnya baik banget, bisa ikutan naik kereta jarak jauh tujuan Jawa.
Dan itu juga kursinya.
Dijual untuk mereka yang ingin pergi Jakarta Bekasi maupun sebaliknya.
Namun tiket hanya bisa dibeli 2 jam sebelum keberangkatan.
Mulai 1 April 2017, PT Kereta Api Indonesia melakukan penjualan tiket kereta api langsung.
Dari Stasiun Bekasi menuju Pasar Senen atau Gambir dan rute sebaliknya.
Namun, tiket dijual dengan harga yang lebih mahal dari tiket kereta komuter.
Yaitu Rp20.000 untuk kelas ekonomi,
Untuk kelas bisnis.
Serta Rp30.000 untuk kelas eksekutif.
Keuntungannya, penumpang tak perlu khawatir tidak kebagian tempat duduk.
Bagus, lebih murah terus cepet kan, jadi nggak pakai.
Mempermudahkan masyarakat ya agar lebih cepat menuju yang tadinya macet-macetan di kereta yang panas-panasan jadi lebih cepat.
Kan terkadang kalau kita pulang kerja capek kan, ya emang kalau kita butuh ya udah worth it sih dengan harga segitu kalau eksekutif.
Menurut saya harganya.
Tapi untuk peningkatan kualitasnya saya rasa itu sudah cukup baik.
Cuma harganya aja mungkin dipertimbangin lagi, jangan sebesar itu.
Menurut PT KAI, selain dapat memaksimalkan penjualan,
Strategi ini juga memberikan alternatif kepada penumpang.
Memberikan alternatif kepada penumpang.
Yang ingin lebih cepat.
Sampai ke tujuan, terutama Gambir dan Pasar Senen.
Jadi jarak waktu.
Itu lebih cepat.
Dan dengan tentu.
Dengan menggunakan kereta api jarak jauh dan menengah itu.
Karena penumpang tersebut pasti dapat tempat duduk.
Setiap harinya ada sekitar 55 kereta jarak menengah dan jauh yang berhenti di Stasiun Bekasi.
Tiket tidak bisa dibeli secara online.
Karena PT KAI lebih mengutamakan kursi untuk penumpang jarak menengah dan jauh.
Tiket baru dapat dipesan 2 jam sebelum keberangkatan di stasiun yang bersangkutan.
Jangan lupa siapkan identitas ketika memesan tiket.
Abdurrahim, Jakarta.